Ya, Timnas U19 akan menghadapi Thailand dalam turnamen PSSI Anniversary Cup.
Duel perdana antara Indonesia dengan Thailand akan dilaksanakan malam ini di Stadion Pakansari Bogor, Jawa Barat.
Bagi timnas Indonesia, laga di turnamen ini akan menjadi pemantapan menuju Piala Asia U19 mendatang.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Ausirio Ndolu di Stadion Pakansari Bogor, Jawa Barat. Rio.
Seperti apa sebenarnya persiapan jelang pertandingan Timnas U19 melawan Timnas Thailand pada malam hari ini?
Ya, selamat sore Reinhard. Memang walaupun diguyur dengan cuaca yang tidak baik pada hari ini, diguyur hujan pada sore hari ini,
Memang pendukung timnas Indonesia mulai berdatangan, tetap berdatangan ke Stadion Pakansari Bogor.
Untuk menyaksikan timnas kesayangannya, yakni Garuda Muda U18.
19 akan melawan Thailand U19 pada ajang PSSI Anniversary Cup 2000.
Dan memang dalam pertandingan hari ini, walaupun ini dalam pertandingan uji coba,
Memang pelatih Indra Sjafri tetap menurunkan skuad terbaik.
Di mana dia pada ajang ini membawa 28 pemain.
Memang yang seperti ia sebutkan sebelumnya, ia telah membawa skuad yang terbaik.
Walaupun ia tidak membawa.
Salah satu pemain bintangnya yakni Egy Maulana Vikri.
Yang memang berhalangan untuk masuk dalam timnas dalam ajang pada ajang PSSI Cup Anniversary 2018 ini.
Dan memang kalau Anda lihat di belakang saya memang sejumlah pihak pengamanan.
Sudah sejumlah pihak kepolisian sudah mulai menjalankan tugasnya.
Sudah mulai mengamankan setiap pintu dari Stadion Pakansari ini.
Memang sejumlah personil sudah dikerahkan untuk menjaga pintu-pintu.
Yang nantinya akan disediakan oleh pendatang dan juga pendukung oleh timnas Indonesia ini.
Untuk masuk dan menyaksikan pertandingan pada pukul 18.30 waktu Indonesia Barat yang akan datang.
Dan memang pada pertandingan sore hari ini.
Thailand pun sendiri mungkin akan mengerahkan pemain terbaiknya.
Di mana pada pertandingan awal mereka telah kalah melawan China U19.
Di mana pada saat itu Thailand.
Menyerah 3-1 pada timnas Cina.
Dan ini menjadi pertandingan kedua bagi mereka.
Dan mereka akan memberikan yang terbaik untuk melawan Garuda Muda.
Dan jika kita lihat di sini, walaupun stadion ini diguyur hujan dengan cuaca yang tidak cukup baik,
Tadi kami sempat melihat para pemain timnas.
Ini sudah mulai melakukan pemanasan dan kita akan melihat bagaimana jalannya pertandingan pada
Pukul 18.30 yang akan datang.
Baik, Rio, kita tunggu seperti apa laga nanti malam antara Indonesia dan juga Thailand.
Ausirion Dholu langsung dari Stadion Pakansari di Bogor, Jawa Barat.